Baik, kita akan memantau arus penumpang di Bandara Juanda dan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali jelang Natal dan Tahun Baru.
Sudah ada Kansa Tamarindora di sana dan juga Igede Nyoman Wiryadinata.
Kita ke Bandara Juanda terlebih dahulu.
Dora, selamat pagi.
Saat ini menjelang puncak ya kedatangan wisatawan domestik.
Bagaimana kemudian antisipasi yang dilakukan oleh pihak bandara untuk kemudian tetap menjaga protokol kesehatan agar tidak terjadi penyebaran virus COVID-19?
Secara akumulasi jumlah penumpang dari bulan Januari hingga November 2020 dibandingkan dengan secara akumulasi jumlah penumpang mulai Januari hingga
Sekitar 8% atau dari angka 5,6 juta penumpang pada tahun lalu, kini turun menjadi 5,2 juta penumpang. Namun jika kondisi ini dibandingkan dengan setiap bulan, artinya sejak bulan Oktober, kemudian November dan Desember 2020.
Setiap bulannya ini jumlah penumpang yang ada di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur mengalami peningkatan. Sigilannya, guys.
Nah, saya konfirmasi data ini dari manajer humas dari PT Angkasa Pura I Juanda.
Yang menyatakan bahwa pada Oktober 2021 Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo melayani ada sekitar 18.000 penumpang per hari.
Kemudian pada November.
Jumlahnya terus meningkat menjadi sekitar 22.000 penumpang per hari.
Dan pada Desember hingga minggu ketiga ini jumlahnya masih terus meningkat menjadi 25.000 penumpang per hari.
Nah, ini kemudian hanya jumlah penumpang domestik saja karena pada atau sejak September 2021 Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo ini.
Masih belum bisa melayani atau masih belum menjadi pintu masuk bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Karena jumlah penumpang yang terus mengalami kenaikan ya menjelang libur Natal dan Tahun Baru, khususnya sejak Oktober.
Pihak pengelola Bandara Internasional Juanda telah melakukan beberapa upaya khususnya untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan jumlah penumpang.
Pun demikian untuk meminimalisir adanya penularan COVID-19.
Di antaranya adalah dengan menambah jumlah meja validasi aplikasi Peduli Lindungi.
Seperti Aldi yang bisa Anda lihat di belakang saya ini.
Merupakan proses pengecekan dari para penumpang.
Mereka ini sedang menuju meja validasi.
Dan hingga hari ini ada sekitar 8 hingga 10 meja validasi aplikasi Peduli Lindungi yang diberikan atau disediakan oleh pengelola bandara.
Dan tampaknya pengelola bandara akan berencana untuk menambah meja validasi aplikasi Peduli Lindungi.
Sekitar 5 hingga 6 meja untuk mengantisipasi jumlah penumpang yang terus naik.

Nah, kemudian tidak hanya berencana menambah meja validasi dari aplikasi Peduli Lindungi,
Pengelola bandara juga telah memaksimalkan ruang tunggu yang ada.
Saat ini Bandara Internasional Juanda Surabaya memiliki 12 ruang tunggu.
Nah, hingga hari ini ruang tunggu yang digunakan ada 6 hingga 7.
Itu artinya jika nantinya terjadi kepadatan jumlah penumpang.
Maka Bandara Internasional Juanda masih memiliki
6 atau 5 ya cadangan ruang tunggu yang nantinya akan bisa digunakan.
Kemudian tidak ada extra flight atau penerbangan tambahan yang diberikan selama masa Natal dan Tahun Baru.
Dan hingga hari ini terdapat ada 194 penerbangan take off maupun landing.
Khususnya penerbangan domestik yang ada di Bandara Internasional Juanda.
Nah, meski demikian, meskipun tidak ada extra flight, namun pihak bandara ini masih memprediksi ya.
Bahwa kepadatan atau kenaikan.
Jumlah penumpang ini masih akan terus terjadi.
Nah, prediksi yang kemudian dilakukan oleh pengelola bandara adalah
Kepadatan penumpang pada saat masa Natal pada tahun 2021 ini adalah terjadi pada 25 Desember.
Nanti diprediksi pada tanggal 25 Desember 2021 akan ada 26.000 penumpang pada hari itu.
Kemudian prediksi juga dilakukan.
Oleh PT Angkasa Pura I Juanda.
Yaitu pada tahun baru 2 Januari 2022 diperkirakan akan ada 28.000 penumpang pada hari itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi fokus dari pengelola bandara untuk terus memaksimalkan.
Baik kemudian meja validasi Peduli Lindungi.
Kemudian juga dengan counter check in yang sekarang jumlahnya mencapai 30 counter check in.
Kemudian juga nantinya akan memaksimalkan ruang tunggu yang ada di Terminal 1.
Atau terminal domestik Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo.
Kemudian untuk pemantauan protokol kesehatan.
Ini yang kemudian juga menjadi concern dari pengelola bandara adalah
Saya memantau di sini ada beberapa petugas yang kemudian memberikan informasi.
Atau menegur jika ada penumpang yang tidak taat terhadap protokol kesehatan.
Seperti misalnya sesekali para penumpang ini melepas maskernya.
Maka petugas akan langsung mendatangi penumpang tersebut.
Dan kemudian memberikan imbauan agar untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker.
Pun demikian ketika berada di dalam ruang tunggu.
Beberapa menit sekali, sekitar 3 atau 5 menit sekali masih bisa didengar ya.
Adanya pengumuman yang diulang-ulang kemudian untuk memberikan informasi.
Atau mengingatkan atau mengimbau para penumpang untuk terus menerapkan protokol kesehatan.
Kemudian tidak hanya antisipasi dari jumlah atau peningkatan jumlah penumpang.
Pada saat masa libur Natal dan Tahun Baru.
Ini kemudian ada regulasi baru, Aldi, yang kemudian sudah ditetapkan oleh pemerintah ya.
Jadi bagi para penumpang yang akan melakukan perjalanan.
Ini mulai 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Ada kemudian regulasi baru yang harus diikuti oleh para penumpang.
Seperti utamanya adalah untuk syarat tes rapid antigen, kemudian RT-PCR.
Yang kemudian ini menjadi beda dengan perjalanan pada periode sebelumnya.
Atau pada sebelum masa Natal dan Tahun Baru.
Seperti misalnya adalah untuk PPDN atau pelaku perjalanan dalam negeri.
Yang sudah dilakukan.
yang sudah dilakukan vaksin
yang sudah dilakukan vaksin
Atau sudah vaksin lengkap.
Maka harus menunjukkan hasil negatif rapid test antigen yang berlaku 1 kali 24 jam.
Sementara bagi pelaku perjalanan dalam negeri atau PPDN.
Yang kemudian di atas 17 tahun.
Yang belum mendapatkan vaksin lengkap atau baru mendapatkan satu dosis vaksin.
Maka perjalanannya dibatasi untuk sementara waktu.
Namun kondisinya berbeda jika penumpang dewasa tersebut.
Harus melakukan perjalanan via udara.
Yang kemudian mempunyai tujuan untuk
Obat atau tindakan medis.
Maka tetap diperbolehkan melakukan perjalanan menggunakan transportasi udara ini.
Namun kemudian harus menunjukkan hasil RT-PCR negatif.
Yang berlaku 3 kali 24 jam.
Dan menyertakan surat dari dokter dari rumah sakit pemerintah.
Sementara bagi anak di bawah 12 tahun.
Harus menunjukkan RT-PCR juga.
Yang masa berlakunya adalah 3 x 24 jam.
Dan harus didampingi oleh orang tua dan keluarga.
Kemudian bagi penumpang lainnya.
Yang kemudian tidak melakukan vaksin lengkap.
Maka perjalanannya ini harus dibatasi.
Ini yang kemudian menjadi beda dengan aturan atau regulasi sebelumnya, Aldi.
Jika pada sebelumnya penumpang yang vaksinnya ini belum lengkap.
Artinya masih melakukan satu dosis vaksin.
Maka penumpang tersebut masih diperbolehkan untuk bepergian.
Melalui menggunakan moda transportasi pesawat.
Namun harus menggunakan RT-PCR.
Namun pada masa periode Natal Tahun Baru ini.
Kemudian ada perubahan regulasi.
Bahwa perjalanannya dibatasi.
Khususnya bagi yang belum mendapatkan vaksinasi lengkap.
Nah, sementara bukan hanya antisipasi Natal dan Tahun Baru saja.
Aldi, yang kemudian menjadi fokus atau concern.
Dari pengelola Bandara Internasional Juanda.
Namun adanya potensi cuaca buruk.
Nah, BMKG Stasiun Meteorologi kelas 1 Juanda Surabaya.
Menyatakan bahwa secara umum wilayah Jawa Timur ini.
Sudah masuk musim hujan sejak November 2020.
Dan intensitasnya akan terus tinggi pada Desember.
Dan akan mencapai puncak musim hujan pada Januari hingga Februari 2024.
Untuk itu beberapa antisipasi.
Juga sudah dilakukan oleh pengelola bandara.
Seperti misalnya adalah dengan terus memantau.
Atau berkoordinasi dengan BMKG.
Mengenai perakiraan cuaca.
Kemudian juga telah menyiapkan atau membersihkan beberapa saluran air di sini.
Agar tidak tergenang.
Kemudian melakukan pemantauan atau pengecekan landasan pacu.
Secara rutin dilakukan setiap hari.
Kemudian juga Bandara Internasional Juanda ini.
Menyatakan siap akan menerima pengalihan pendaratan ke bandara tujuan.
Seperti misalnya dengan memaksimalkan parking slot pesawat.
Kemudian dengan adanya.
Ruang tunggu yang masih ada.
Yang bisa kemudian diberikan kepada para penumpang.
Yang nantinya melakukan pengalihan pendaratan atau divert ke bandara tujuan.
Titik puncak keberangkatan juga kedatangan penumpang di Bandara Juanda.
Terjadi pada tanggal 26 Desember.
Dan juga 2 Januari.
Yang berdasarkan prediksi tadi Anda laporkan.
Dora, selanjutnya kita akan bergeser ke Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Di sana sudah ada koresponden.
Bagaimana pantauan keberangkatan juga kedatangan wisatawan domestik di sana?
Ya, Aldi, kalau kita lihat.
Semenjak 3 bulan yang lalu.
Bali memang ketika COVID-19 melandai.
Termasuk juga warga yakin aman.
Karena sudah divaksinasi dua kali.
Ataupun sudah divaksin sekali.
Mereka sudah mulai mendatangi obyek obyek wisata.
Termasuk juga di Pulau Bali ini.
Artinya 3 bulan terakhir.
Bahkan di 2 bulan terakhir banyak sekali.
Baik mereka yang melakukan.
Karena urusan pekerjaan.
Artinya rapat-rapat tahunan.
Baik oleh pemerintah maupun swasta.
Sudah mulai dilakukan di Bali.
Sehingga Bandara Igusti Ngurah Rai.
Terutama di terminal domestik.
Sangat ramai dibandingkan dengan di bulan-bulan sebelumnya.
Artinya apalagi menjelang libur Natal dan Tahun Baru ini.
Sebulan lalu memang sudah mulai meningkat lagi.
Kalau rata-rata per hari.
Di hari kerja.
Hanya sekitar 8.000 hingga 9.000 orang per hari yang datang.
Kemudian di akhir pekan selalu mengalami peningkatan.
Mulai dari hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Kisarannya berkisar 12 hingga.
Melalui terminal domestik ini.
Kemudian satu minggu menjelang.
Natal dan Tahun Baru ini.
Libur Natal dan Tahun Baru ini.
Juga peningkatan terjadi.
Artinya di hari Jumat kemarin.
Masih menjadi yang tertinggi.
Artinya ada 14.648 orang.
Yang tiba di Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Untuk melakukan kunjungan ataupun berlibur.
Menjelang Natal dan Tahun Baru.
Tentunya mereka mempunyai alasan.
Kenapa memajukan libur?
Tidak ketika tanggal 24 hingga tanggal 2.
Dengan alasan mereka ingin mengunjungi obyek wisata dengan leluasa.
Artinya tidak ramai pengunjung nanti.
Ketika misalnya libur Natal sudah berlaku.
Dan tahun baru sudah berlaku.
Termasuk juga menghindari.
Prasyarat khusus yang.
Bagi mereka yang belum mendapatkan dosis vaksin lengkap.
Artinya sebelum tanggal 24 Desember.
Mereka yang belum mendapatkan vaksin lengkap dua kali.
Masih diizinkan untuk terbang dengan syarat.
Tes PCR ataupun hanya antigen saja.
Yang dilakukan 1 kali 24 jam.
Berbeda nanti ketika tanggal 24 hingga tanggal 2.
Di mana hanya mereka yang
Sudah divaksin lengkap ataupun dua kali vaksin.
Yang boleh bepergian jauh.
Yang ini disarankan juga.
Baik di perjalanan darat maupun perjalanan melalui udara.
Termasuk juga anak-anak.
Sudah diperbolehkan dengan melakukan.
Tes PCR yang dilakukan 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Inilah hal-hal yang kemudian kenapa.
Bandara Igusti Ngurah Rai, terutama domestik.
Ramai 3 bulan terakhir ini.
Selain memang melandai COVID-19.
Termasuk juga menghindari adanya persyaratan yang lebih ketat.
Dibanding ketika mereka akan berlibur pada tanggal 24 hingga tanggal 2 Januari nanti.
Artinya untuk pengetatan memang dilakukan jauh-jauh hari.
Jauh-jauh sebelum perayaan ataupun libur Natal dan Tahun Baru.
Dan diperketat lagi dengan sudah diadanya posko Natal dan Tahun Baru.
Di mana penambahan personil baik TNI dan Polri juga nanti akan membantu.
Untuk mengawasi pengetatan protokol kesehatan.
Terutama di tempat-tempat yang menjadi tempat berkerumun.
Misalnya di drop zone, kemudian di area penjemputan.
Dan ada petugas.
Tidak hanya petugas dari keamanan ataupun Satgas COVID-19 yang ada di bandara.
Namun juga dibantu dengan pihak TNI dan Polri.
Untuk mendatangi mereka-mereka yang tidak mengenakan.
Atau mengenakan protokol kesehatan dengan tidak benar.
Artinya mereka dihampiri, kemudian mereka diingatkan.
Termasuk juga selalu diupayakan untuk melakukan pemberitahuan.
Pengingatan melalui pengeras suara.
Agar mereka menjaga jarak, tidak berkerumun.
Dan tentunya menggunakan masker secara benar.
Itu yang saya lihat di area terminal.
Baik di luar check-in.
Baik di terminal kedatangan maupun keberangkatan.
Dan tentunya di area check-in keberangkatan.
Dan kedatangan juga dilakukan hal yang sama.
Artinya ketika mereka akan datang ke Bali.
Tentunya prasyarat keberangkatan sudah harus dipenuhi.
Seperti misalnya menunjukkan kartu vaksin.
Termasuk juga sudah melakukan check-in dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Yang bisa dipantau bagaimana status orang tersebut.
Apakah penumpang tersebut yang akan menuju ke Bali?
Apakah vaksinnya sudah lengkap?
Ataupun persyaratan PCR ataupun antigen sudah dipenuhi.
Dan tentunya termasuk juga apakah suhu tubuh mereka sudah layak.
Sesuai dengan yang dipersyaratkan.
Hanya boleh 37,3 derajat Celcius saja.
Artinya ini selalu dipantau dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Di Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali.
Kalau kita lihat di sisi bandara.
Namun di luar bandara artinya ketika mereka melakukan kunjungan ke obyek-obyek wisata.
Juga sudah dipersiapkan hal-hal yang sama.
Seperti misalnya aplikasi Peduli Lindungi.
Tidak kurang dari 10.000 tempat yang sudah mendapatkan aplikasi.
Ataupun QR code aplikasi Peduli Lindungi.
Yang dapat diakses ketika para pengunjung akan memasuki.
Pintu gerbang untuk memasuki.
Tidak hanya di tempat-tempat tertutup.
Namun juga di tempat terbuka.
Seperti pantai ataupun tempat-tempat kebun yang luas.
Ataupun tempat tempat yang terbuka.
Artinya ini menjadi salah satu bagaimana untuk mencegah.
Terjadinya penyebaran

Varian baru yang kemudian sudah sempat terdeteksi di Jakarta.
Artinya hanya saja Aldi, memang di pantai.
Tidak begitu banyak pengunjung.
Sehingga penjagaan aplikasi Peduli Lindungi tidak dilakukan di pintu masuk.
Artinya masih ada wisatawan ataupun pengunjung yang tidak melakukan scan QR code.
Namun mereka masuk saja ke areal pantai.
Dan ini mungkin bisa menjadi perhatian Satgas Covid maupun pengelola obyek-obyek wisata.
Sehingga dapat mencegah terjadinya penyebaran kembali COVID-19 di Pulau Bali ini.
Nyoman, mungkin Anda bisa sedikit saja mengulas.
Tahun lalu ini kan menjadi tahun yang suram ya bagi pariwisata Bali.
Tahun ini bagaimana di tengah adanya peningkatan ya jumlah wisatawan domestik di sana?
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Bagaimana peningkatan okupansi hotel di sana?
Kemudian tingkat hunian hunian kamar dan juga tempat tempat wisata di Provinsi Bali.
Ya, Adi, kalau tadi saya bergerak dari Denpasar menuju ke Badung, ke areal bandara ini.
Terlihat di salah satu toko kue oleh-oleh sudah terlihat adanya antrean.
Artinya ini menunjukkan bahwa wisatawan sebelum meninggalkan ke Bali menyempatkan.
Walaupun mereka antre, mereka menyempatkan diri untuk membeli oleh-oleh yang mereka sukai.
Artinya kalau kita lihat sebelumnya ini sangat sepi sekali.
Dan antrean ini menunjukkan bahwa ada keramaian menjelang ataupun saat kondisi.
Bali melandai dari COVID-19 seperti ini.
Artinya ini juga dirasakan tentunya tidak hanya oleh toko oleh-oleh, termasuk juga oleh-oleh kue.
Namun juga hotel-hotel yang menjadi tempat mereka menginap.
Baik di Kuta, Nusa Dua, termasuk juga di Ubud, Gianyar, dan di Sanur tentunya.
Dan bahkan hingga saat ini pihak pengelola hotel masih memberikan diskon.
Ini juga yang mengundang.
Para wisatawan domestik untuk berlibur ke Bali dengan memanfaatkan harga kamar yang lebih murah.
Dan bahkan mereka lebih bisa menyewa villa yang mereka anggap lebih aman.
Lebih tidak banyak interaksi dengan orang, hanya dengan keluarga saja.
Artinya villa-villa di Bali sekarang juga dipadati.
Artinya hanya hotel-hotel yang menjadi tempat.
Pertemuan, tempat rapat kerja tahunan saja yang kemudian penuh.
Artinya ini sangat jauh sekali kalau dibandingkan dengan masa sebelum pandemi COVID-19 yang terjadi beberapa belakang ini.
2 tahun belakang ini.
Kalau kita lihat secara data di tahun 2020 saja untuk wisatawan domestik yang datang.
Ada sekitar 1 juta orang.
Padahal biasanya mencapai lebih dari nilai 1 juta orang tersebut.
Kemudian termasuk juga kalau kita lihat Aldi, hingga saat ini Bandara Igusti Ngurah Rai belum didatangi oleh wisatawan asing secara langsung.
Artinya maskapai penerbangan tidak ada penerbangan langsung hingga saat ini.
Kemudian kalau kita lihat hingga saat ini saja di tahun 2021 hanya ada 145 warga negara asing.
Yang tiba di Bali itu pun mereka tidak langsung melewati bandara.
Namun mereka melewati laut dengan menggunakan kapal mewah yang mereka miliki.
Kemudian juga berlabuh di Pelabuhan Benoa.
Artinya hanya sebagian kecil saja dari
Kalau kita lihat kunjungan wisatawan ke Bali di tahun 2018 itu mencapai 6.200.000 orang.
Kemudian mengalami penurunan signifikan sekali.
Ketika pandemi COVID-19 yang ada di Bali dan hingga saat ini perhitungan dari Dinas Pariwisata Provinsi Bali.
Wisatawan domestik dalam tahun 2021 ini datang sekitar 3,6 juta.
Artinya ini sangat peningkatan yang lumayan kalau dibandingkan dengan di tahun-tahun pandemi sebelumnya, Aldi.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan dari Bali.
Sebelumnya juga ada produser lapangan Kansa Tamarindora yang melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih rekan-rekan, selamat bertugas kembali.